Idul Fitri, lalu lintas di Jalan Arteri Kalimalang, perbatasan Kota Bekasi dan Jakarta Timur mengalami kemacetan di kedua arah.
Kemacetan diduga akibat warga yang hendak bersilaturahmi ke sanak saudara untuk merayakan Idul Fitri.
Kemacetan dari arah Pondok Kelapa, Jakarta Timur menuju Sumber Arta, Kota Bekasi.
Tetapi jumlah kendaraan di malam ini menurun dibandingkan siang tadi.